Grafik perjalanan kereta atau GAPK 2019 mulai diterapkan sejak 1 Desember 2019.
PT KAI menambah 6 relasi baru untuk perjalanan jarak jauh.
Salah satu relasi baru adalah jurusan Stasiun Pasar Senen Jakarta menuju Pasar Turi Surabaya.
Relasi ini akan diakomodir oleh kereta Dharma Wangsa yang baru diresmikan Senin pagi.
Direktur Utama PT KAI Edi Sukmoro mengklaim.
Penambahan relasi baru tersebut untuk meningkatkan ketepatan waktu perjalanan.
Serta antisipasi kepadatan penumpang dalam liburan Natal dan Tahun Baru mendatang.
Edi juga menambahkan, pihaknya memprediksi peningkatan penumpang untuk liburan Natal dan Tahun Baru kali ini.
Ini memang ada beberapa kereta baru, maksudnya relas baru, jurusan baru, keretanya bukan baru.
Yang memang di tahun 2019 1 Desember ini.
Diluncurkan ada 6.
Salah satunya tadi, rekan-rekan pers tadi tahu bahwa dilepas Dharma Wangsa.
Relas dari Senen menuju ke Surabaya, Pasar Turi.
Ini ada 15 stasiun yang disinggahi.
Kereta Dharma Wangsa memiliki kapasitas penumpang sebanyak 786 tempat duduk.
Para penumpang tetap berharap Kereta Api Indonesia dapat terus meningkatkan pelayanan.
Serta fasilitas bagi para penumpang.
Saya kan baru pertama kali ya Mas ya, enak dingin.
Ya maksudnya ini juga perjalanan jarak jauh, terus kan kalau eksekutif juga enak juga kan.
Maksudnya fasilitasnya juga lumayan terpenuhi gitu.
Kereta Dharma Wangsa akan mengakomodir kelas ekonomi dan eksekutif.
Untuk harga tiket stasiun Senen Surabaya Pasar Turi,
Tiket kelas ekonomi dapat dibeli dengan harga Rp150 hingga Rp160 ribu rupiah.
Untuk kelas eksekutif, penumpang harus merogoh kocek dari Rp350.000 hingga Rp450.000.